Wabah COVID-19 tidak menyurutkan langkah Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Untuk memberikan penyuluhan hukum ke masyarakat.
Edukasi terkait info dan regulasi seputar COVID-19.
Dilakukan bersamaan dengan pemberian bantuan sembako kepada masyarakat.
Kejaksaan Agung memberikan edukasi tentang COVID-19 kepada masyarakat.
Jika pada situasi normal, penyuluhan dilakukan melalui interaksi langsung.
Kejagung mengubah bentuk penyuluhan dengan pembuatan modul berupa buku saku.
Mulai dari pencegahan, tips kesehatan, konsekuensi hukum kekarantinaan kesehatan,
PSBB, dan sanksi hukumnya.
Namun yang berbeda adalah penyuluhan disertai pemberian bantuan ratusan paket sembako.
Yang ditujukan bagi Purnawirawan Puspenkum.
Panti asuhan dan kepada masyarakat di sekitar kantor Kejagung Jakarta Selatan.
Puspenkum Kejaksaan Agung juga peduli.
Terhadap masyarakat khususnya yang terdampak adanya virus corona.
Nah, kami bermaksud berbagi tanpa bermaksud kami berlebihan, tidak.
Tetapi kami peduli terhadap masyarakat yang demikian.
Tentu kami tidak bisa semua, sehingga kami pilih khususnya di beberapa panti asuhan.
Termasuk juga saudara-saudara kami Purnaja atau pensiunan pegawai kejaksaan.
Pernah di Puspenkum. Penerima bantuan yang mendapat paket tersebut merasa terbantu pada situasi sulit seperti ini.
Mereka menjadi cukup teredukasi mengenai seluk-beluk COVID-19 beserta konsekuensi hukumnya.
Alhamdulillah, terima kasih banyak atas bantuan dari Puspenkum.
Untuk kita-kita yang merasa udah dirumahkan kayak gini.
Ya udah, alhamdulillah masih dihargai.
Belum gitu komen. Kalau.
Ya, yang jelasnya kalau disuruh di rumah ya di rumah.
Kebetulan kita ya nggak ada apa-apa, acara apa-apa, ya udah kita di rumah.
Rasanya alhamdulillah, berterima kasih.
Jadi semua bisa terbantu.
Ya baru sekedar doang sih.
Baru ya lihat-lihat di TV lah, informasi.
TV. Tuh, penyebab. Tapi
Pusat Penerangan Hukum Kejagung RI.
Berharap aksi seperti ini bisa diikuti oleh berbagai pihak.
Melakukan hal edukatif sambil beraksi sosial bisa menjadi hal baik di bulan Ramadan.